Hari keempat pertandingan yang digelar di Gelanggang Renang UPI Bandung.
Cabang olahraga loncat indah mempertandingkan dua nomor final.
Pertandingan pertama dimulai dari nomor papan 3 meter sinkro putri.
Final loncat indah untuk nomor papan 3 meter sinkro putri diikuti oleh 5 kontingen.
Kelima pasang atlet loncat indah ini menunjukkan keindahan dan sinkronisasi loncatan dengan pasangannya masing-masing.
Dengan perolehan nilai 245,7, pasangan Jawa Timur menjadi juara di nomor ini dan berhak atas medali emas.
Peringkat kedua ditempati oleh pasangan DKI Jakarta, sementara Jawa Barat ada di peringkat ketiga.
Pertandingan dilanjutkan ke babak final putra untuk nomor loncat menara.
Di nomor ini, para atlet harus melakukan 6 lompatan dari ketinggian menara 3, 5, 7, atau 10 meter.
Di akhir pertandingan, Jawa Timur atas nama Muhammad Nasrullah meraih medali emas.
Medali perak dan perunggu diraih oleh atlet DKI atas nama Adityo Restu Putra dan Andriani.